Pemerintah melalui Kementerian PUPR mulai melakukan pendataan dan pemeriksaan untuk menentukan kelayakan stadion sepak bola di Indonesia pasca tragedi Kanjuruhan Malang.
Salah satu stadion yang dicek kelayakannya oleh petugas Kementerian PUPR Jawa Timur pada Senin siang adalah Stadion Surajaya Lamongan.
Stadion kebanggaan supporter Laskar Jaka Tingkir ini dicek kelayakannya sebagai kandang Persela pada Liga 2.
Pemeriksaan administrasi stadion mulai dari izin mendirikan bangunan.
Laporan pengelolaan stadion hingga sertifikat laik fungsi.
Selain itu petugas juga memeriksa struktur bangunan mulai dari pintu masuk, ruangan-ruangan hingga tribun penonton.
Saat dicek satu persatu, petugas menemukan struktur bangunan terutama pilar tribun stadion yang dibangun pada tahun 1979 ini mengalami retak-retak.
Selain Stadion Surajaya Lamongan, Kementerian PUPR akan melakukan pengecekan di beberapa stadion lainnya di Jawa Timur.
Di antaranya Stadion Ratu Pamelingan Madura.
Dan Stadion Brawijaya Kediri.